Persaingan yang semakin ketat antara penyedia jasa transportasi umum di Jakarta.
Menyebabkan turunnya pendapatan para pengemudi kendaraan umum konvensional.
Yang produknya tidak memiliki daya saing di mata konsumen.
Meski demikian, Gubernur DKI Jakarta berpendapat bahwa pemerintah sudah cukup berbuat.
Dan tidak diharuskan untuk melakukan intervensi lanjutan yang menguntungkan salah satu pihak.
Aturan, makanya dia bilang kalau dia bernaung di bawah koperasi kan Dishub udah buka. Jadi yang mau jadi taksi di Uber atau di Grab, kamu harus lapor dong.
Kamu perorangan punya taksi berapa? Harus lapor pajak penghasilan kamu berapa?
Ya kan, terus yang di bawah yang menaungin kamu kan ada undang-undang.
Kamu poolnya gimana? Pool kita udah bantu.
Misalnya contoh kamu nggak perlu servis bikin bengkel, asal kamu bisa servis rutin di ATPM.
Ya, kalau mobil kamu diservis gimana?
Nukanya sendiri. Jadi mesti semua.
Di Kemenhub ya, Pak?
Kami juga urus.
Oh, antisipasi mengenai demo hari ini? Keamanan udah tanganin polisi. Oke ya, dulu ya.